Aksi demo ratusan buruh pabrik Unilever di Surabaya.
Senin siang diwarnai kericuhan.
Massa mendobrak pintu pabrik dan melakukan aksi sweeping terhadap sejumlah buruh.
Aksi ini merupakan buntut dari di PHK-nya 28 buruh secara sepihak.
Aksi buruh pabrik mendobrak dan menggoyang-goyang pintu gerbang pabrik biskuit.
Di kawasan Rungkut, Surabaya ini terjadi saat aksi sweeping.
Untuk mengajak buruh pabrik lainnya melakukan aksi solidaritas.
Terhadap 28 buruh pabrik Unilever yang terkena PHK sepihak.
Massa buruh terpaksa melakukan aksi keras.
Karena kedua pabrik tidak menyertakan perwakilan buruhnya.
Untuk mengikuti aksi solidaritas tersebut.
Demo kali ini merupakan aksi solidaritas terhadap nasib 28 buruh.
Yang di PHK secara sepihak oleh PT Unilever.
Para buruh menilai pihak manajemen Unilever sewenang-wenang.
Memecat 28 buruhnya yang justru seharusnya diangkat menjadi karyawan tetap.
Karena sudah bekerja bertahun-tahun di pabrik tersebut.
Sementara itu, pihak Unilever menegaskan tidak mem-PHK karyawannya secara sepihak.
Namun sejumlah orang yang di PHK adalah karyawan dari pihak ketiga. Kemudian ada juga.
Yang lain mungkin itu yang berkaitan dengan 120 orang.
Yang dapat saya sampaikan di sini bahwa itu adalah karyawan dari pihak ketiga Unilever Indonesia.
Jadi bukan karyawan kami, melainkan karyawan dari pihak ketiga.
Dalam aksinya, massa buruh meminta bertemu langsung dengan pimpinan Unilever.
Untuk meminta penjelasan langsung terkait pemecatan tersebut.
Selain itu, para buruh berharap manajemen PT Unilever.
Membatalkan pemecatan 28 buruh dan mengangkatnya sebagai karyawan.